Kita beralih ke dunia aviasi, pesawat Boeing 737-800 milik maskapai Malindo Air.
Tergelincir di Bandara Hussein Sastra Negara Bandung.
Sesaat sebelum lepas landas melalui laman Facebooknya Malindo Air.
Mengatakan seluruh penumpang yang berjumlah 122 orang.
Dengan pesawat yang bernomor 02301 ini, maksud kami OD 301 ini.
Telah berhasil dievakuasi.
Mereka juga akan terus memberikan informasi terbaru terkait kecelakaan.
Dari laman Facebook serta laman resmi mereka malindoair.com.
Sementara menurut Komandan Landasan Udara Hussein Sastra Negara,
Kolonel Penerbang Bonang Bayu Aji, pesawat crash keluar dari ujung runway 29 bandara.
Sempat ditutup sampai proses evakuasi selesai.
Setelah ada rilis take off.
Dari tower terjadi crash pesawat keluar landasan dari ujung runway 29.
Dari line up position langsung keluar runway.
Seluruh badan pesawat keluar runway.
Setengah wing, left wing, wing kirinya masih berada di atas runway.
Alhamdulillah untuk kru ada 3 pilotnya.
Kemudian ada 5.
Pramugari dan seluruh penumpang aman, tidak ada yang luka.
Semuanya selamat, evakuasi sudah diturunkan dan kembali ke terminal.
Saat ini sedang dilaksanakan persiapan evakuasi.
Kita sedang mengambil dokumentasi lengkap untuk kepentingan penyelidikan.
Ataupun investigasi lebih lanjut.
Sudah ada komunikasi dengan pihak KNKT, sangat cepat reaksi dari KNKT.
Karena penerbangan operasional kita close sampai terlaksananya evakuasi.
Sudah ada rilis apabila dokumentasi sudah lengkap seluruhnya.
Maka kami melaksanakan evakuasi pesawat.
Kita akan geser ke tempat yang aman.
Setelah itu, apabila tidak ada lagi halangan untuk di landasan untuk melaksanakan operasional.
Maka Bandara Husein Sastranegara mungkin kita buka kembali.